Adriana yang nelpon.
Bukannya semalam aku telpon tapi orang lain kan yang angkat.
Aduh, penasaran deh, angkat gak ya?
Angkat aja deh.
Pasti dong sayang, apa sih yang mama gak turutin buat kamu?
Tapi hubungan kamu tuh sekarang sama Boy kayak gimana?
Terakhir kali mamanya Boy itu ilfeel banget sama Adriana.
Karena tahu Adriana udah pernah nikah.
Dan Adriana itu berbohong sama mamanya.
Jadi dia tuh kesel, ilfeel, jadi hubungan terakhir ya gak baik gitu deh.
Padahal satu-satunya kunci supaya Adriana bisa balikan lagi sama Boy, bisa dekat sama Boy, ya cuma mamanya Boynya aja, Tante Marisa itu.
Tenang aja, sayang.
Kalau itu mama punya solusinya.
Kecil, gampang, gak usah pusing.
Solusi? Apaan tuh, Ma?
Tapi terakhir hubungan kamu sama mamanya Boy itu gimana? Enak gak?
Kan kamu belum pernah cerita ke mama.
Yang terakhir kali banget nih, mah.
Terakhir kali banget itu, oh iya, Adriana itu sempat bilang kalau Adriana itu mau bunuh diri.
Terus udah gitu, mamanya itu sempet telepon, Adriana gak angkat.
Terus telepon lagi Adriana kasih satpam di rumah untuk ngangkat.
Terus Adriana bilang kalau misalkan satpam itu nemuin HP di pinggir kali.
Bagus. Kalau gitu kita lanjutin skenario yang udah kamu buat.
Jadi kita cari orang yang
Pura-pura nemuin kamu di sungai.
Terus ngangkat HP kamu.
Dan nemuin kamu yang sudah melakukan percobaan bunuh diri.
Pinter, pinter, pinter. Mama drama banget ya.
Tapi bener juga sih, Ma.
Itu ide yang bener-bener bagus banget.
Nah, kalau gitu Mama punya temen nih yang bisa pura-pura jadi orang yang nemuin kamu.
Kita kenalan dulu kali ya.
Kita berangkat sekarang.
Tapi kayaknya aku harus izin dulu sama Mas B supaya Mas B nggak curiga.
Kamu izin deh.
Izinnya ke ruangannya Mas B.
Kalau datang kemari kasih tahu be.
Kan kita bisa janjian di kafe sambil makan siang.
Nggak perlu, Be.
Oh ya Mas.
Mama datang ke sini minta aku temenin buat cari alat alat kecantikan.
Ya biasalah perempuan.
Aku boleh nggak pergi sama mama?
Mas, nggak usah.
Aku mau naik taksi aja sama mama.
gak apalah mas
Jadi walaupun orang tahu kalau aku ini istri pengusaha kaya raya.
Tapi bukan berarti aku harus hura-hura, harus naik mobil mahal terus-menerus, ya harus merakyat juga sih, Mas.
Biar dia juga belajar lebih irit.
Oke, kalau begitu silakan.
Mama dan Adriana belanja sepuasnya.
Dan Be minta maaf karena Be nggak bisa nganter, ada kerjaan.
Gak apa-apa, gak masalah kok, Be.
Ya udah kalau gitu kita berangkat ya, Mas.
Yuk duluan ya.
Kayaknya kamu udah berhasil bikin B makin cinta sama kamu.
Turun ke anaknya jadi ikutan pinter.
Oh ya, kamu udah kasih apa ya ke Reva supaya Mas B makin cinta sama kamu?
Kan kamu harus terus-terusan kasih perhatian ke Reva.
Supaya Reva itu dipenuhi dengan perhatian dan kasih sayang dari Mama Adriana yang tercinta.
Ntar mah, ntar aku lagi mikir kasih apa ya?
Ya iyalah, kalau mobil mendingan kamu ngasih ke mama daripada
Aduh, kok ke Reva malah.
Ada aja Adriana.
Dulu dia punya, tapi udah dijual sama Mas B.
Gimana kalau biar Reva senang aku beliin dia motor sport?
Reva pasti suka banget.
Dan kalau Reva senang, nah ini dia nih.
Pasti Mas B juga jadi senang dan semakin berterima kasih sama kamu.
Pintar. Sekarang udah pintar.
Begitu ceritanya. Kira-kira Ibu Nana ini bisa nggak bantuin saya?
Tenang, ini sudah menjadi pekerjaan saya.
Jadi artis susah ya, jadi artis dalam kehidupan sungguhan aja deh.
Tapi ingat Bu Nana, jangan lupa bilang kalau Bu Nana adalah orang yang nemuin Adriana di sungai.
Dan yang semalam ngobrol sama Marissa adalah suami Bu Nana.
Jangan sampai ketahuan.
Terus minta dia langsung temuin Adriana, kasih tahu lokasinya supaya langsung bisa dijemput.
Oke, kalau gitu sekarang telepon dari handphone saya.
Hah? Adriana yang nelpon.
Malam aku telpon tapi orang lain kan yang angkat.
Aduh, penasaran deh, angkat gak ya?
Angkat aja deh.
Ibu yang semalam nelpon ya?
Yang semalam terima telepon itu suami saya.
Tapi sebenarnya saya nggak ada maksud.
Mau telepon suami ibu.
Eh, saya nggak ada main loh sama suami ibu.
Swear tekewer tekewer deh.
Beneran deh, saya tuh cimat sama suami saya.
Saya bukannya mau nuduh ibu godain suami saya.
Kali aja ibu kenal sama pemilik HP ini.
Soalnya kata suami saya, yang terakhir menghubungi pemilik HP ini, ya ibu.
Terus saya kenal yang punya nomor handphone ini nih.
Syukur deh, Bu.
Saya dan suami saya menemukan pemilik HP ini di pinggir sungai, Bu.
Kita mau bawa ke rumah sakit.
Tapi kita nggak punya duit.
Gak punya kendaraan lagi.
Jadi saya pikir saya menghubungi ibu aja.
Sebelum pemilik HP ini lewat, Bu.
Tunggu, tunggu, tunggu, Bu.
Aduh, aduh, gimana nih?
Aduh, bantuin apa enggak ya?
Kalau nggak bantuin jahat.
Gimana kalau ibu SMS alamat ibu ke saya?
Terus nanti saya ke sana deh.
Dia mau datang ke rumah saya.
Oke, rencana kita berjalan dengan lancar.
Sekarang kamu ikut Bu Nana.
Begitu mamanya Boy datang.
Makasih Mama udah mau bantuin aku.
Seneng banget dan tambah sayang banget sama mamaku yang cantik ini.
Pasti anakku cantik tersayang.
Mama akan bantuin segala cara.
Supaya kamu bisa dapetin cintanya Boy kembali.
Sebelum dia duluan datang ke rumah saya.
Buruan, buruan, ikut Bu Nana.
Udah, bilnya biar mama yang urus.
Ini teleponnya. Oh iya.
Oke, pergi, pergi, pergi, pergi.
Hah, mana ya?
adriana tuh pernah bantuin aku loh
Rena tuh pernah bantuin.

Iya, kalau enggak perusahaan aku kan udah bangkrut.
Adriana, untuk kali ini Macan akan nolongin kamu.
Soalnya macan kan gak jahat orangnya.
Yaudah deh.
Daripada.
ya udah deh
ya udah deh
Ya udah deh.
Si Kemot teh ke mana ya?
Saya curiganya dia tuh lagi sakit.
Mau jenguk si Kemot?
Eh, buat apa, Abah?
Ya karunya atuh.
Masa nggak ditengok-tengok sama kita?
Sebagian dari iman juga itu teh.
Waduh, bahaya ieu mah.
Kalau si Kemot nanti bilang dia tidak sakit ke Abah.
Kumaha nya? Si Kemot pasti tidak tahu Neng Raya bilang ke Abah kalau si Kemot sakit.
Bah, emangnya Abah tahu si Kemot ada di mana?
Sekarang kalau begini, Abah.
Abah mau nengok si Kemot ya.
Taunya si Kemot udah sembuh.
Sok mau nyari ke mana?
Tah, eta.
Kita kan nggak pernah ke rumah Kemot.
Yang jadi pertanyaan, emang Abah pernah ke rumah si Kemot?
Tahu rumahnya di mana?
Nah, ya belum tahu sih.
Tapi kan ya bisa saja kita coba, kita try dengan menelponnya.
Jangan.
Eh, ari kalian teh kompak-kompak pisan jiga cheerleaders kunaon sih teh?
Gini, Abah.
Abah nelpon si Kemot lagi ada di kelas.
Nanti handphonenya hurung.
Sakelas ngedengerin.
Nanti sama gurunya dimarahin.
Bahaya buat si Kemot.
Nanti si Kemot disetrap.
Karunya atuh, Bah.
Mendingan Abah tanya aja sama si Neng.